Selanjutnya terdakwa Ferdy Sambo SH SIK MH yang sudah mengetahui jika menembak dapat merampas nyawa.
Berteriak dengan suara keras pada saksi Richard Eliezer Pudihang Lumiu dengan mengatakan.
W, kau tembak. Kau tembak, cepat. Cepat W, kau tembak.
Detik-detik pembunuhan Brigadir Yosua diungkap oleh jaksa dalam sidang perdana.
Dengan terdakwa Ferdy Sambo di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan, Senin siang.
Jaksa menyatakan bahwa penyebab kematian Yosua adalah tembakan dari Ferdy Sambo.
Kemudian terdakwa Ferdy Sambo SH SIK MH menghampiri korban Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Yang tergeletak di dekat tangga depan kamar mandi dalam keadaan tertelungkup masih bergerak-gerak kesakitan.
Lalu untuk memastikan benar-benar tidak bernyawa lagi.
Terdakwa Ferdi Sambo SH SIK MH yang sudah memakai sarung tangan hitam.
Menggenggam senjata api dan menembak.
Sebanyak satu kali mengenai tepat kepala bagian belakang sisi kiri korban Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Hingga korban meninggal dunia.
Selain itu, dalam surat dakwaan dijelaskan pada Minggu 10 Juli, 2 hari setelah Yosua dibunuh,
Verdi Sambo memberikan handphone merek iPhone 13 Pro Max kepada Eliezer, Ricky Rizal, dan Kuat Ma'ruf.
Sebagai hadiah untuk mengganti handphone lama yang telah dirusak.
disebutkan juga sambo memberikan amplop berisi uang dolar senilai lima ratus juta rupiah

Namun, amplop tersebut diambil kembali dan akan diserahkan pada bulan Agustus 2020.
Apabila kondisi sudah aman.
Kuasa hukum Ferdy Sambo mengatakan surat dakwaan yang disusun jaksa dan dibacakan di dalam sidang tidak jelas.
Keterangan Pak FS yang itu juga disampaikan ke kami.
Beliau tidak pernah menembak langsung.
Nah, makanya nanti ini akan dikonfrontasikan.
antara apa yang disampaikan dalam sidang dan apa yang disampaikan di dalam sidang
jadi saya percaya di sini

Jaksa penuntut umum karena mendalilkan, menyampaikan fakta itu.
Harus membuktikan faktanya. Bebannya ada di penuntut umum.
Senin sore, sidang dilanjutkan dengan menghadirkan terdakwa Putri Candrawati.
Dalam persidangan tersebut, Putri mengaku tidak mengerti atas isi dakwaan yang dibacakan jaksa penuntut umum.
Dalam dakwaannya, jaksa menyatakan Putri terlibat dalam kasus pembunuhan berencana terhadap Brigadir Yosua.

Saudara sudah mengerti atas dakwaan dari jaksa penuntut umum tadi?
Mohon maaf yang mulia, saya tidak mengerti akan dakwaan tersebut.
Iya, saya tidak mengerti.
Sementara kuasa hukum Putri Candrawati, Febri Diansyah menyatakan.
Dakwaan yang dibacakan jaksa penuntut umum terhadap kliennya tidak jelas dan dapat dibatalkan secara hukum.
Kalau kita simak baik-baik tadi Bu Putri menyampaikan beliau tidak mengerti dengan dakwaan tersebut.
Jadi penjelasan jaksa penuntut umum yang panjang lebar tampaknya juga tidak mampu untuk menjelaskan secara konkret.
Apa sebenarnya dugaan perbuatan-perbuatan Bu Putri sampai ia harus diancam hukuman mati kan?
Sidang pembacaan dakwaan terhadap pembunuhan Brigadir Yosua ini berlangsung.
hingga seringkali dikirimkan oleh bapak putri
Dua terdakwa lain yang dihadirkan adalah Ricky Rizal dan Kuat Ma'ruf.
Sidang pada hari kedua, Selasa 18 Oktober, dijadwalkan untuk terdakwa Barada Richard Eliezer Pudihang Lumiu alias Baradae.
Tim Liputan CNN Indonesia.